Ada pula kasus lain identitas mayat wanita korban pembunuhan yang jasadnya ditemukan di sekitar hutan kota Tol Jagorawi, Jakarta Timur.
Hingga kini belum terungkap.
Polisi kesulitan karena minimnya saksi dan juga sidik jari korban tidak terdeteksi.
Untuk mempercepat proses penyidikan, polisi mulai menyebar foto pakaian dan juga ciri-ciri korban agar segera dikenali oleh pihak keluarga.
Hingga hari ketiga, identitas jasad wanita yang ditemukan di sekitar hutan Kota Tol Jagorawi, Jakarta Timur belum terungkap.
Polisi mulai menyebar foto dan ciri-ciri korban.
Kertas selebaran ditempel di angkutan umum dan halte bus Transjakarta agar segera dikenali keluarga atau kerabat.
Selebaran berisi identitas korban juga dibagikan ke komunitas pengojek online.
Dari hasil identifikasi medis, korban diketahui sedang hamil 8 hingga 9 bulan dengan usia antara 20.
Hingga 25 tahun.
Korban memiliki ciri-ciri khusus, di antaranya gigi depan berwarna hitam, tahi lalat di bawah telinga kanan, dan bekas luka bakar di kaki kanan.
Hingga kini identitas korban belum diketahui karena sidik jari tidak terdeteksi.
Polisi mengimbau masyarakat yang mengenal korban segera melapor ke kantor kepolisian terdekat.
Termasuk pemasangan brosur stiker agar nanti keluarga korban bisa tahu atau teman-teman korban.
Teman dekatnya tahu bahwa korban ini ada sekarang di rumah sakit.
Penyebab kematian itu akibat benda tumpul yang di dahi.
Yang di dahi. Jadi itu bekas benda tumpul.
Di belakang, di punggung ada bekas injakan kaki.
Sebelumnya, mayat wanita tanpa identitas ditemukan Minggu pagi di Taman Kota Pinggiran Tol Jagorawi arah Taman Mini Indonesia Indah.
Warga yang mencium bau tak sedap menemukan sebuah galian berisi jasad korban yang ditutupi daun pisang.
Dari hasil penyelidikan sementara, jasad tersebut diduga dibunuh.
polisi menemukan seorang perempuan yang berada di dalam jalan

Minimnya informasi menjadi kendala petugas untuk mengidentifikasi korban.
Jasad korban hingga kini masih berada di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.